Lebih dari 1.000 warga Krukut Taman Sari, Jakarta kehilangan tempat tinggal setelah kebakaran melanda permukiman padat ini Sabtu dini hari.
Warga pun mengungsi ke posko serta musola dan tidak sedikit yang terpaksa bermalam di halaman rumah warga yang selamat.
Zulfikar dan putrinya yang baru berusia 2 tahun terpaksa tidur dengan alas seadanya di pelataran rumah warga.
Padahal angin berhembus kencang pada Minggu pagi yang berpadu dengan menyengatnya aroma sisa kebakaran.
Namun, ia tak punya banyak pilihan.
Rumahnya di RT 15, RW 03, Kelurahan Krukut, Kecamatan Taman Sari, Jakarta Barat, hangus dilalap api.
Tak banyak harta benda yang bisa diselamatkan selain yang melekat di badan.
Begitu juga dengan Maimanah yang bermalam di musola bersama ratusan warga lain.
Saya minta bantuan lah buat ngebangun rumah aja, biar saya juga biar sehat badan saya, nggak ada penyakit, hati saya sehat.
Menurut keterangan warga,
api berasal dari salah satu warga yang berada di krukutaman sari jakarta barat hangus
Yang kemudian merambat ke rumah-rumah yang berdempetan di 7 RT lain.
Dari pihak kelurahan yang sudah ditandatangani sekitar 268 bangunan atau rumah.
1137. Dari berapa KK itu?
Kurang lebih 600 KK. Karena
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyiapkan 5 tenda posko bantuan untuk logistik.
Dan menampung warga yang kehilangan tempat tinggal.
Sementara itu, pihak kepolisian masih menyelidiki penyebab kebakaran di permukiman padat tersebut.
Mahardika Utama, Jakarta.
Ratusan anak-anak menjadi korban terdampak akibat kebakaran yang terjadi di Kelurahan Krukut, Taman Sari, Jakarta Barat ini pada Sabtu dini hari.
Dan untuk itu kita langsung saja sapa ada koresponden kami Mumtazah Chatradiningrat yang ada di kawasan Krukut, Jakarta.
Bisa Anda jelaskan hari ini adalah hari Senin.
Apakah anak-anak tersebut tetap bisa bersekolah kembali atau justru mereka terkendala dengan tidak adanya alat-alat sekolah termasuk dengan seragam sekolah yang harusnya mereka kenakan?
Selamat pagi, Fani, Iqbal.
Tadi pagi saya berjumpa dengan sejumlah anak-anak usia sekolah.
Ada yang anak SMP dan juga SMA.
Dan pada saya tanyakan apakah kemudian anak tersebut adalah korban begitu dari kebakaran. Dan
Namun mereka mengatakan bahwa mereka bukan korban.
Jadi kalau dilihat ada beberapa anak-anak yang sekolah yang menggunakan seragam lengkap, ternyata mereka bukanlah korban.
Sedangkan saya lihat ada beberapa anak-anak begitu yang pagi hari ini masih tidur.
Ada salah satunya mereka mengungsi ke salah satu musola di sini.
Mereka orang tuanya mengatakan bahwa anak-anak mereka akan masuk sekolah pada siang hari nanti.
Dan mereka telah mendapatkan informasi bahwa pada pagi hari ini mereka bisa tidur dulu.
Begitu siang hari nanti mereka bisa bersekolah.
Nanti bisa menggunakan pakaian bebas saja.
Itu adalah informasi yang mereka dapatkan.
Sedangkan di salah satu rumah pengungsian juga di sini ada beberapa keluarga Iqbal yang mengungsi dan bernaung di sini.
Karena mereka habis rumahnya terbakar dan juga barang-barang yang mereka pun miliki pun juga sudah tidak ada lagi.
Dan di sini juga ada beberapa anak-anak begitu yang sampai pagi hari ini tidur.
Ada yang usia SD, SMP, dan juga SMK begitu.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, Iqbal, sebenarnya kenapa anak-anak ini pada pagi hari ini masih belum juga bersiap-siap untuk bersekolah.
Sudah bersama saya adalah salah satu keluarga.
Dari anak-anak tersebut bernama Sarah.
Selamat pagi, Ibu Sarah.
Ya. Bu Sarah, ini bisa dijelaskan adik-adiknya Bu Sarah ini ada berapa orang, usia berapa saja nih?
Yang SD 2, yang SMP 1, yang ini kelas 6 sama kelas 5, SMP kelas 3.
Nah, pagi hari ini kenapa mereka masih belum siap-siap ke sekolah nih?
Karena seragam belum ada ya.
Terus dari pihak sekolah pun kalau misalnya belum siap.
Untuk sekolah juga nggak apa-apa untuk hari ini.
Dan kalau misalnya walaupun mau masuk sekolah untuk seragam bebas pun nggak apa-apa gitu.
Itu kapan diberitahukan oleh pihak sekolah?
Pagi setelah kejadian kebakaran, pihak sekolah SMP SD udah masuk ke lokasi.
Itu mereka melakukan pendataan siapa-siapa murid mereka yang menjadi korban atau bagaimana?
Didata semua dari yang SD sampai SMP dari pihak sekolah.
Itu selain pendataan, apakah juga ada bantuan yang diberikan oleh pihak sekolah?
Misalnya seragam, buku-buku kan juga tidak ada yang bisa diselamatkan nih Bu.
Untuk sekarang sih belum, mungkin kalau misalnya anak-anak masuk sekolah mungkin ada bantuan dari sekolah kali.
Itu sudah diberitahukan, Bu?
Belum sih dari pihak sekolah.
Berarti jam 8 pagi hari ini anak-anak akan tetap ke sekolah?
Karena dari pihak sekolah untuk hari ini dibebaskan dulu.
Tapi rencananya Bu Sarah sendiri seperti apa sih untuk adik-adiknya Bu Sarah nih pada pagi hari ini?
Dan juga untuk seterusnya apakah nantinya akan memberi.
Membeli seragam baru, buku baru.
Karena untuk yang SD aja yang kelas 6 kan ini UTS ya.
Jadi harus masuk sekolah walaupun tanpa seragam.
Jadi harus diwajibkan masuk sekolah.
Buku-bukunya sendiri bagaimana? UTS kan juga banyak sekali nih persiapan-persiapannya untuk kelulusan.
Nggak tahu deh, soalnya nggak kebawa semua.

Nah, sekarang planningnya ataupun rencananya bagaimana untuk membelikan buku lagi?
Atau kami nantinya meminta bantuan untuk membeli buku.
Ya kalau masih ada yang bisa dibantu, ya minta bantuannya aja gitu.
Minta bantuannya. Iya.
Oke, siap.
Terima kasih banyak, Ibu Sarah.
Tadi sudah kita dengar sendiri Iqbal bahwa memang mereka kesulitan di seragam dan juga buku-buku.
Terutama yang kalau memang sudah usia kelas 6 SD seperti ini, mereka sudah bersiap-siap untuk menghadapi ujian akhir sekolah begitu.
Untuk kemudian mempersiapkan kelulusan.
untuk kemudian mempersiapkan kelulusan
Seharusnya bersekolah begitu, belajar untuk mempersiapkan, namun karena ada kejadian ini mereka kesulitan.
Karena buku-buku yang menjadi kemudian bahan mereka untuk belajar begitu hilang ataupun terbakar sehingga mereka harus menggantinya lagi.
Dan banyak dari warga-warga ini pun juga kesulitan ataupun memiliki hal-hal lain yang juga dia harus urus begitu.
Tidak hanya urusan sekolah, namun juga mereka harus mengurus keperluan sendiri juga.
Misalnya mereka harus mengurusi kawasan rumah mereka, urusan dokumen-dokumen.

Habis terbakar. Jadi memang beberapa hal harus juga mereka pikirkan begitu pada saat ini.
Sehingga memang dari pihak sekolah dan juga dari pihak dinas pendidikan.
Memang diharapkan oleh banyak warga di sini untuk kemudian memberikan bantuan.
Misalnya seragam dan juga buku-buku terutamanya untuk memberikan kemudahan bagi anak-anak korban ini.
Untuk kemudian melanjutkan kegiatan belajar mengajar mereka di sekolah-sekolah.
Dan diperkirakan memang ada ratusan anak-anak yang kemudian tinggal di kawasan Taman Sari ini yang menjadi korban.
Mayoritas mereka adalah saya lihat anak-anak.
SD yang bersekolah di tiga sekolah di sekitar kawasan ini. Iqbal, Fani.
Ya, baik. Terima kasih Mumtazah Chatradiningrat.
Koresponden CNN Indonesia yang melaporkan langsung dari Krukut.
Kami akan kembali lagi nanti ke Anda untuk melihat bagaimanakah perkembangan bantuan yang diberikan.
Karena seperti yang Taza katakan tadi, memang dibutuhkan bantuan khususnya yang sedang bersekolah.
Seperti buku-buku ya, karena buku-buku tidak sempat dibawa.
Ya, semoga saja ini harapan dari warga ini dapat langsung terdengar oleh Pemprov DKI Jakarta. Iya.